Badan Narkotika Nasional atau BNN Provinsi Bengkulu Selasa malam melakukan penggeledahan di ruang kerja Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud.
Ya, di dalam ruang kerja Bupati, tim BNNP menemukan barang yang diduga adalah narkoba.
Tim BNNP menemukan beberapa pil dan serta sebuah serbuk bening yang diduga sejenis sabu-sabu.
Pil dan serbuk ini ditemukan di selipan kursi dan di bawah kulkas di dalam ruang kerja Bupati Bengkulu Selatan.
Belum diketahui pemilik maupun jenis pil dan serbuk tersebut. Polisi telah memanggil Bupati Bengkulu Selatan, Wakil Bupati serta Sekretaris Daerah setempat untuk dimintai keterangan.
Namun sampai Rabu petang pihak yang dipanggil tidak datang.
Ditemukan sebut yang ini. Nah, itu saya tidak usah menyebutkan, nanti salah. Namun ini yang ditemukan di sofa. Dari tes urin semuanya negatif. Semua negatif.